Kamu ngapain di sini?
Kamu ngapain jongkok di sini?
Itu bukannya si Angel ya?
Udah, biarin aja.
Lo harus pantau mereka.
Sekarang lo keluar lihat.
Biar gak penasaran, keles lama banget.
Kebelet banget nih, Bu.
Boleh silakan, tapi jangan lama-lama ya.
Ya, siap, Bu.
Yang lain kerjakan, jangan banyak bicara ya.
Kamu ngapain di sini?
Kamu ngapain jongkok di sini?
Bu Tari marahin siapa tuh?
Ngapain lo di situ?
Dasar cewek aneh.
Kamu nih gak usah ikut campur.
Lebih baik kamu pergi ke kelas. Ayo.
Ngapain kamu jongkok di situ?
Ya ampun, ini anak.
Ini dia jongkok dari tadi.
Bu, saya kan udah bilang.
Dari tadi tuh saya udah, aduh, udah kebelet banget, Bu.
Udah kebelet parah ini.
Bu, mungkin dia benar, Bu.
Saking kebeletnya, Bu.
Dia tuh pengen pipis di sini.
Ternyata lu tuh suka aneh juga ya jadi cewek ya.
Ngapain jongkok di situ?
Mau pipis beneran?
apa yang ini
Nelfon.
Siapa sih yang telepon?
Tumben telepon siang-siang ke hari kerja begini.
Lagi sibuk kali.
Tapi ini penting, Pa.
2 hari lagi Boy ulang tahun, Papa.
Tumben mama inget.
Biasanya juga mama lewat terus.
Udah 10 tahun ini kita ngelupain ulang tahunnya si Boy.
Makanya mama setting reminder dari sebulan yang lalu biar inget.
Pa, kita ngerayain ulang tahunnya si Boy yuk.
Kita ketemu di lounge yang seperti biasa ya.
Jam 8 mama masih ada another meeting, Pa.
Ya udah deh.
Kalau gitu jam 7 lewat 10 menit.
Mereka cuma ke toilet doang.
Ya jujur aja ya.
Gue belum bisa mastiin Angel itu beneran.
Cewek gebetannya Boy atau bukan.
Karena tadi tuh Boy keluarnya kapan, Angel keluarnya kapan.
Dan gue juga gak ngeliat mereka ketemuan gitu.
Ya, malahan tau gak sih tadi gara-gara gue ngikutin mereka berdua.
Gue sampai di cap sama guru dan dikira gue tuh cewek aneh.
Jongkok-jongkok deket pagar cowok.
Untuk hajinya rereku, babyku.
Dikatain orang aneh.
Ya, kayaknya sih begitu.
Terus yang jalan sama Angel di sana siapa dong?
Kayaknya bener deh.
Si Angel tuh gebetan boy.
Lo liat deh matanya Boy.
Pas dia menatap Angel, dia kayak lagi falling in love gitu sama Angel.
ganti senang senang dulu ya
Gue juga ganti.
Apa sih ini motor sini ah?
Kenceng ya. Oke, Bro.
Mana helm aku?

Tapi kayaknya enggak deh. Kok itu kayak
Bareng Angel ya.
Baru ketemu gebetannya langsung.
Si cantikan juga lo, Re.
Gue takut gak keburu.
Masih lama, Rek.
Gue lagi gak mood aja.
Kayaknya dia cemburu banget ya sama.
Si Boy juga keterlaluan.
Tega banget sih, Boy.